Racun lapa-lapa atuh sangat berbisa. Kumaha tuh, Den? Kalau sampai ketelan bisa mati, Aden. Untung kau.
Nggak telan itu racunnya? Kalau kau telan, berubahlah kau jadi laba-laba Spiderman itu yang bisa.
Nyangkut-nyangkut di pohon. Ah. Ini Kang, jamunya udah jadi. Makasih ya. Gerah di.
Ah, jauh.
Stop, stop, stop. Berhenti. Kalian telah masuki daerah terlarang. Hei, betul. Kalau di sini.
Itu daerah berbahaya, banyak binatang buas. Nanti kalian digigit. Bukannya.
Kalian ini siapa sih?
Kalian tuh bukan pengawas hutan. Gak usah sok tahu. Tidak penting siapa kami berdua. Yang jelas,
Kalian telah memasuki daerah terlarang. Kalian harus kembali. Betul. Ah, udah deh ya. Lu.
Berdua tuh gak usah pada sok tahu. Kita tuh lagi riset untuk kepentingan kuliah kita.
Iya, makanya sekolah dong. Sekolah dong, sekolah kita sekolah. Anak gunung mana ada yang sekolah. Eh, men, belum tahu dia. Ini soal.
Ilmu pengetahuan yang gak bakalan terjangkau sama otak-otak kalian. Kalian tuh cuma
Orang kampung. Lebih baik kalian urusin diri sendiri deh. Terserah apa kata kalian. Yang jelas.
Kalau kalian masuk, resiko tanggung sendiri. Hei, hati-hati kalian ya.
Di tengah hutan kayak begini.
Banget sih kan ya? Yo, ibu, maco banget. Biar gue gebet nanti. Gatel banget sih lo. Cakep sih cakep. Tapi lihat dulu dong.
Justru yang dekil itu ya, yang maco, yang tau gak sih? Lu semua tuh pada gatel ya.
Taunya nih gatel betul jadi cewek. Gatel, garukin dong. Eh, jaim dikit kan, Nek. Gimana sih lu? Martabat.
Seorang wanita tuh harus dijaga. Lu lagi ngapain tuh? Enggak, ini bunganya nggak sih? Sama nggak sih? Udah.
Bukan, mending pergi aja. Yuk, yuk, yuk, yuk. Udah salah, ya, benar, salah, salah, salah, salah, salah. Ah, ada istirahat lah. Ini tapi kan.
Kok gini banget tempatnya sih? Sama juga.
Bang, Bang, Pak.

Gila nih pohonnya bisa.
Saya mengundang Pak Dibyo kali ini.
Bukan urusan pekerjaan.
Pak Rijal, Bapak sebagai direksi, prestasi Bapak sangat baik sekali.
Jadi urusan apa, Pak?
Kita melanjutkan pembicaraan bulan-bulan yang lalu mengenai putri Bapak.
Oh iya Pak Win, sesungguhnya saja buat saya suatu kehormatan.
Saya ingin mengundang Bapak beserta dengan keluarga.
Untuk makan siang minggu depan.
Sambil memfollow up pembicaraan kita hari ini.
Dengan senang hati, Pak.
Santi juga dalam waktu dekat akan pulang dari risetnya.
Anak saya juga baru pulang minggu depan kira-kira.
Saya sudah pernah membicarakan masalah perjodohan ini dengan Santi.
Nampaknya Santi tidak keberatan sama sekali.
Syukurlah, Pak. Saya kira anak saya juga.
Kalau sudah ketemu dengan putri Bapak.
Pasti dia mau.
Buat kami sekeluarga suatu kehormatan yang sangat besar, Pak.
Saya juga merasa bahagia, gembira sekali mendapatkan direksi.
Rasanya jiwa saya akan lebih tentram apabila kita bisa berbesanan.
Saya tidak tahu harus berbicara apa lagi, Pak.
Racun lapa-lapa atuh sangat berbisa.
Kumaha tuh, Den? Kalau
Sampai ketelan bisa mati, Aden.
Untung kau nggak.
Telan itu racunnya. Kalau
Kau telan, berubahlah kau.
Jadi laba-laba.
Spiderman itu yang.
Minum, Aden. Supaya racun yang
Cepatlah kau minum.
Tuh, ah. Terima kasih, Mak. Ana, berkat tangan Mak, pusing saya udah mulai hilang, Mak.
Gimana? Luka kamu udah baik?
Kalau belum baikan, saya bawa ke dokter ya.
Gak perlu lah. Kita mau turun naik apa ke kota?
P3K juga udah cukup kan?
Dia lagi siapin makanan malam. Kalau kamu udah lapar, nanti aku bawain deh buat kamu. Tenang aja.
Tahu, sama orang hutan kali.
Halo, Tuan Putri. Udah sembuh ya? Masih sakit?
Biar aku aja nganterin kamu.
Oh ya nggak perlu lah, Dona aja kok.
Nggak apa-apa sih, asal nggak ke hutan aja.
Gue mau cari orang yang selamatin gue.
Rupanya sedotan orang gunung itu oke juga.
Buktinya, Putri kelepek-kelepek. Ya nggak.
Gila.
Biar aku aja yang nyamperin dia. Saya kasih 25.000 juga udah cukup kok.
nyawa gue lu hargain dua puluh lima ribu
Hargain 25.000. Kurang ajar banget.
Bukan begitu maksud aku.
Maksud aku uang 25.000 udah cukup ngucapin terima kasih untuk dia.
Lagian kan uang segitu udah cukup besar untuk orang kampung semacam dia.
Udah deh, aku anterin aja ya.
Ben, urusin makan malam ya.
Emang gue bawang putih apa urusan dapur gue. San. Udah, gue pergi dulu.
Bencong lu.
Sampai jumpa.